Termasuk juga beberapa masalah komunitas Muslim Indonesia.
Akan berkontribusi pada tatanan regional, global maupun dalam mengantisipasi hal-hal.
Di GMC. Berarti yang emang alumni MP juga udah pada mungkin udah nggak tahu ya, udah nggak basket kali ya. Iya, udah lanjut juga kali ya. Ada.
Jangan sampai ketika menyikat kotoran justru berhamburan ke mana-mana.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.
Tidak, tapi sebagai sebuah pattern itu harus jadi pembelajaran buat para parpol.
Saking nggak boleh ada latihannya kali ya itu ya.
Beberapa, misalkan setiap hari apa itu saya sering melihat.
Ya, terlihat lagi pemanasan di bawah.
Kan kita mengembangkan banyak kerjasama vocational training.
It's a marathon, but I think, you know.